Kapten kapal nelayan Kelvin 02 meninggal di perairan Papua Nugini.
Usai kapalnya diberondong tembakan dari kapal perang tentara Papua Nugini.
Saat melakukan patroli perairan pada Senin.
Korban baru dimakamkan di tempat pemakaman umum Yobar, Merauke, Papua Selatan.
Pada Selasa 23 Agustus 2022.
Kapal nelayan Calvin 02 yang dikemudikan kapten kapal bernama Sugeng.
Dikabarkan masuk wilayah perairan Papua Nugini pada Senin 22 Agustus 2022.
saat hendak menarik jaring yang telah dipasang.
Saat itu datang sebuah kapal patroli milik tentara Papua Nugini.
Lalu menembak beberapa bagian kapal hingga mengenai kapten kapal nelayan Calvin 02.
Saat diberondong dengan senjata, para anak buah kapal yang berjumlah 8 orang.
Lari bersembunyi di kamar mesin.
Kapal nelayan tersebut bisa lolos karena seorang anak buah kapal.
Nekat membawa lari kapal menuju perairan Indonesia.
Sekitar jam 1 Kemarin ditembak berapa kali? Kurang tahu juga karena tembakan juga.

kapal nelayan tersebut bisa lolos karena seorang anak buah kapal menuju perairan indonesia
Tim Inafis Polres Merauke melakukan olah tempat kejadian perkara.
Di atas kapal nelayan Calvin 02 di Pelabuhan Perikanan Nusantara.
Kabupaten Merauke, Papua Selatan.
Terlihat beberapa lambung kapal berlubang akibat terkena tembakan peluru.
Abdul Syah, Merauke, Papua.